Kamu ngerjain aku ya?
Kok diganti-ganti terus?
Om Jin lagi nyari acara yang bagus.
Kayak ngerti aja.
Yang ngerti dong.
Makanya ini lagi dicari acara yang bagus.
Jun, itu remote TV-nya kok melayang-layang sih?
Enggak kok, Bu. Itu remote-nya di meja.
Ibu ada-ada aja nih.
Bu, ini remote-nya Om Jin yang pegang, Bu.
Bukan melayang-layang sendiri, Bu.
Kamu ngapain ngomong sama siapa sih?
Itu tadi ada nyamuk gitu.
Kamu tuh aneh-aneh aja deh ah.
Masa sih Ibu?
Aku tuh sebenarnya males ngurusin jin jahil.
Itu tuh IQ-nya.
Jungkir balik nggak jelas.
Lah wong suruh ngurusin jagain pangeran jin.
Malah lepas.
Aku yang kena batunya.
Aku yang penting berhasil membawa Pangeran Jin.
Aku yang naik pangkat.
Aku yang naik kapal.
Ini jaket bukannya pelampung.
Aku bukan pramugari.
Yang suka memperagakan cara menggunakan ini pelampung. Hah?
Kalau pesawatnya dalam keadaan darurat.
gak usah lebay nih
Nggak tahu diuntung.
Bos, bos, udah deh bos ya.
Jangan lawak ya.
2000.
Aku ini lagi marah.
Udah, muka jangan dijelek-jelekin nih.
Emang udah dari sononya, Bos.
Sama kita nih. Ini barang untuk apa? Terus kita harus gimana? Pakai dulu sekarang. Ah, nanya lagi. Pakai nih. Ya. Sekarang.
Bos, ini salah nih ukurannya nih, sempit.
Iping, tangannya kenapa bisa kagak ada? Sebelumnya ke mana tuh tangan kan ada kan?
Maksud aku bukan posisinya yang ketukar. Ah, bajunya tukar. Oh.
Ini balik lagi.
Aduh, ntar lama-lama nih otak kalian yang ketukar.
Hehehe, nggak apa-apa udah kita ketukar ya.
Pantesan aja Iping udah kayak orang-orangan sawah tuh.
Aku dicembreng begitu.
Ini begini doang nih, Bos.
Asal kalian tahu ya, jaket itu jaket ajaib dikasih sama Raja Jin.
Kalau kalian memakainya, manusia yang melihatnya sepenuhnya menganggap kalian ini benar-benar manusia.
Ayo cepat. Ke rumahnya si Jun.
Pengaruhi si dan keluarganya agar membenci pangeran dan tanyakan di mana teko itu berada.
Akhirnya ketemu juga deh.
Iping juga ya, doain ya.
Aku ketiban bulan.
Aduh, ini jin jadul.
Kalian ke rumah si Jun.
Jin jadul ini ingin menghancurkan rencana kita.
Aku nggak ada hubungan sama kamu, Dul.
Jahil.
Jangan lari kamu.
seri abby juara indonesia
Ternyata dia tidak mengejar aku.
Dari dulu sampai sekarang masih saja odeng.
Capek ya? Iyalah, namanya juga habis lari. Aduh, ngagetin saja kamu. Aku kira kamu lampu taman.
Hehehe. Jadul, ngapain kamu turun ke muka bumi? Gini loh, Hil, aku tuh disuruh Raja Jin untuk mengambil
Teko Pangeran Jin. Eh, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak. Yang ngambil teko itu adalah tugas aku. Kalau aku
Mendapatkannya, aku bisa naik pangkat. Loh, aku juga mau naik pangkat, Hil. Bagaimana kalau Teko
Kita bagi dua. Biar adil. Bagi dua? Iya. Kalau dibagi dua, gimana pangeran bisa masuknya?
Harus bisa kayak aku ya.
Sekarang saya mau tanya sama kamu nih.
Kamu masih kayak dulu kan?
Kalau ditampar langsung minggir.
Kalau nggak percaya, tabar aja.
Marah aja dah.